Dan untuk mengetahui informasi lebih lengkap sudah bergabung dengan kami Kabag Ops Korlantas Polri Kombes Polisi Rudi Antariksa. Selamat sore, Pak Rudi.
Selamat sore, Mbak Rifana.
Ya, Pak Rudi, ya. Langsung saja, bagaimana situasi arus balik hingga sore ini di beberapa titik yang terpantau oleh Korlantas?
Apakah ada peningkatan volume kendaraan Pak Rudi, di mana saja dan wilayah mana saja yang kemudian patut diwaspadai terjadinya kemacetan begitu Pak Rudi?
Baik, terima kasih.
Untuk arus balik libur Imlek ini, mulai dari tadi pagi sudah kita pantau, mulai dari Jawa Timur, Jawa Tengah, kemudian masuk kepada tol Cikampek Utama, kemudian juga tol Kaliurip yang dari arah Bandung.
Jadi dari pagi sampai sore ini peningkatannya belum signifikan karena memang waktu arus mudiknya atau waktu libur Imlek ini.
Peningkatan kendaraan sekitar hanya hampir 30% ya.
Baik itu yang mengarah Trans Jawa maupun yang mengarah ke arah Bandung.
Sehingga data dari Jasa Marga tadi kami sudah mendapatkan ada 191 ribu untuk yang mengarah ke Jawa Tengah, kemudian arah Bandung juga 91 ribu.
Jadi 180 ribu yang meninggalkan Jakarta.
Dan pada hari ini sudah kita pantau sekitar 40 ribu yang belum kembali.
Demikian juga yang ke arah Sumatera, ini juga ada sekitar 20 ribu yang belum kembali.
Jadi masih lancar, namun beberapa titik yang perlu diwaspadai yang khususnya di kilometer 122.
Itu kan ada jalan tol yang ambles gitu.
Sudah dilaksanakan rekayasa kontraflow yang kemarin itu sempat panjang 9 kilo sudah diperpendek 1 kilo.
Dan di situ antrian tadi monitor terakhir sekitar 500 meter.
Jadi arah yang menuju ke Jakarta.
Jadi memang harap bersabar yang akan kembali ke Jakarta memang baru diupayakan terus untuk perbaikan.
Kira-kira 20 hari selesai itu.
Pak Rudi, tadi Anda mengatakan masih banyak sebetulnya kendaraan yang belum kembali ke Jakarta.
Kalau menurut prediksi dari Korlantas Polri, kapan puncak arus baliknya, Pak?
Mengingat besok sudah hari pertama masuk kerja setelah libur Imlek ini, Pak Rudi.
Sore hari ini akan kembali biasanya jam 9, jam 10 malam sampai dini hari nanti akan padat.
Tetapi padatnya tidak begitu signifikan.
Karena memang libur.
Imlek ini sesuai dengan PKKPM, ya, PPKM, kemudian juga surat edaran gugus tugas nomor 7 yang benar-benar melarang.
Pegawai negeri, ASN, TNI Polri, BUMN, kemudian karyawan swasta dihimbau untuk tidak melakukan perjalanan jarak jauh.
Dan perjalanan jarak jauh pun itu diwajibkan.
Melengkapi surat bebas COVID-19 atau surat yang telah melaksanakan.
Rapid test, antigen, kemudian juga atau swab.
Dan kita pun juga sudah melakukan rapid test antigen di rest area rest area, di tempat-tempat perbatasan wilayah.
Kita lakukan secara gratis untuk mengantisipasi atau memfasilitasi mereka yang belum melengkapi surat itu.
Dan di jalur wisata pun juga terpantau.
Sangat landai. Di puncak pun kemarin kita pantau tidak ada peningkatan yang signifikan.
Karena juga di Bogor diberlakukan.
Ganjil genap, kemudian juga benar-benar dilakukan operasi justisi sehingga diseleksi betul yang akan masuk ke Bogor atau ke Puncak.
Jadi memang ketat di sana dan sampai kemarin situasinya normal saja.
Tidak ada rekayasa lalu lintas.
Biasanya kalau hari libur itu kan ada one way, kontraflow di Tol Ciawi, itu tidak dilakukan.
Pak Rudi, berapa personil yang disiagakan untuk mengamankan dan juga mengantisipasi kepadatan arus lalu lintas sepanjang arus balik libur Imlek ini, Pak?
Kalau boleh tahu?
Sebenarnya seluruhnya itu ada 120 ribu sekian yang kita libatkan.
Kemudian kepolisian ada 80 ribu sekian.
Ini sebetulnya di semua, utamanya di 7 wilayah prioritas atau 7 wilayah yang diberlakukan PPKM.
Harus melakukan pembatasan kegiatan masyarakat Jawa dan Bali.
Di sekitar itu dan pos-posnya juga sudah kita gelar terus-menerus. Ya.
Oke, semoga tidak terjadi kemacetan nanti malam pada saat puncak arus balik setelah libur Imlek.
Terima kasih sekali Kabag Ops Korlantas Polri.
Polisi Rudi Antariksa atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.